Wakil Presiden ke-10 dan ke-12 Republik Indonesia Jusuf Kalla menilai pengajuan hak angket untuk mengklarifikasi proses penyelenggaraan pemilu 2024 sehingga kecurigaan di masyarakat bisa terjawab.
Dalam program Rosi, JK menyebut hak angket juga baik untuk ketiga pasangan capres dan cawapres pemilu 2024.
Dan jika pasangan 02 memang menang, ada klarifikasi bahwa mereka menang tanpa kecurangan.
Saya kira semua calon itu harus siap menang, siap kalah. Tidak mungkin tiga-tiganya menang kan.
Ya harus siap menang dan harus siap kalah. Itu wajar saja itu.
Tetapi yang jadi masalah kita semua, sebagian besar ya, bahwa proses ini jangan begitu.
Karena ini masalah bangsa yang besar dan bahaya.
Apabila proses pemilu seperti ini berlanjut, berkembang.
Justru ini sebenarnya untuk mengklarifikasi.
Jadi menurut saya hak angket itu baik untuk ketiga-tiganya.
Baik untuk nomor 2, nomor 1, baik untuk nomor 2, nomor 3.
Supaya kalau nomor dua menang, dia ada klarifikasi bahwa dia menang tanpa masalah.
Terhormat. Jadi nanti dukungan masyarakat penuh.
Kalau tidak, ini kalau berlanjut demo ke demo, demo ke demo, kapan akhirnya nanti?
Lebih baik kita bawa masalah ini bukan di jalanan, tapi di DPR.
Dan lebih baik untuk ekonomi kita, lebih baik untuk politik kita.
Bahwa kita selesaikan dengan sesuai konstitusi.
Tidak dengan konstitusi jalanan.
Kalau ada hak angket, itu kan berarti klarifikasi, minta pertanggungan jawab.
Nah, kalau sudah diputuskan oke, tidak ada soal, kan aman negeri ini.